Ketua KPK Firly Bahuri beberapa saat lalu memberikan pernyataan terkait kisruh alih status pegawai KPK.
Kami kutip dari detik.com, Firli mengklaim bila semua keputusan terkait tes wawasan kebangsaan diketahui seluruh pimpinan KPK.
Mengenai nasib 75 pegawai yang tidak lolos, Firli akan berkoordinasi dengan Menpan RB dan juga Kepala BKN.
Lalu bagaimana melihat kisruh di internal lembaga anti rasuah Indonesia tersebut?
Saya langsung sapa Arsul Sani, anggota Komisi 3 DPR RI dari fraksi P3, kemudian Saud Situmorang, mantan Wakil Ketua KPK.
Selamat malam Bapak-Bapak.
Selamat malam, assalamualaikum.
Baik, saya ke Pak Saud terlebih dahulu. Pak Saud, kisruh di internal KPK ini kan kemudian berujung pada pelaporan pimpinan KPK ke Ombudsman.
Sebagai mantan pimpinan KPK, bagaimana Pak Saud melihat kisruh yang saat ini tengah terjadi?
Ya, sekali lagi.
Jadi sebenarnya dengan Presiden sudah menyampaikan kemarin dengan dasarnya adalah mendasar pada legal basis juga, yaitu putusan Mahkamah Konstitusi.
Jadi sudah final sebenarnya, itu kan final binding selalu begitu ya dasarnya.
Jadi sebenarnya nggak usah presiden ngomong juga itu udah jelas sebenarnya. Ya kan.
Sampai kemudian presiden turun tangan gini, segala urusan ditangani presiden, waduh repot negara.
Kalau ketika kemudian itu tidak ada yang boleh dirugikan sesuai dengan putusan MK, itu kan juga diingatkan oleh Presiden.
Kemudian diingatkan di paling atas, Presiden juga mengingatkan bahwa semua proses-proses yang dilakukan dalam penegakan anti korupsi ini, SDM itu menjadi bagian utama.
Jadi sekali lagi kalau umpamanya kemudian ada upaya-upaya kemudian menyampingkan orang-orang.
Yang sudah jelas karakter, integriti, kinerjanya kan menimbulkan tanda tanya.
Paling tidak kita bertanya kalau mau detail sejak undang-undang ini dibuat.
Atau sejak tahun lalu lah ya, sampai kemudian hari ini.
Coba dilihat kronologisnya detail yang dilakukan lima pimpinan KPK dalam kaitan penyingkiran 75 orang ini apa poin-poinnya.
Coba dilihat deh.
Pasti akan ada.
Banyak anomali-anomali di situ.
Oke, betul ada debat soal kolektif kolegial.
Kolektif kolegialnya jalan saja pun masih ada banyak masalah, apalagi kalau kolektif kolegialnya tidak jalan.
Jadi maksud saya bahwa kemudian kalau kita memang komit dengan undang-undang itu ya sudah.
Memang walaupun saya bilang itu saya belum bisa terima undang-undang itu ada 26 kelemahan.
Tapi sudah diputuskan oleh MK, kalau nggak mau setuju undang-undang itu ya keluar dari Indonesia.
Gitu. Termasuk ya orang-orang yang nggak mau menjalankan undang-undang itu ya sebaiknya keluar dari KPK aja.
Itu udah jelas message-nya kok.
Message-nya Undang-Undang 19 itu dan perintah presiden itu jelas. Jadi mau apa lagi gitu loh.
Pak Saud, saya harus membacakan pernyataan dari Pak Firly karena kita berupaya untuk mengundang KPK.
Tapi tidak bisa hadir malam hari ini.
Beberapa waktu yang lalu disampaikan Ketua KPK harus berkoordinasi lagi.
Kita pegang teguh dan kita tindak lanjuti dengan cara koordinasi, komunikasi dengan Menpan dan Kepala BKN.
Termasuk juga dengan kementerian lain.
Karena sesungguhnya kalau ada perintah presiden, tentulah kita tindak lanjuti.
Tetapi menindaklanjutinya tidak bisa dengan satu jari, tidak bisa hanya KPK.
Tapi kemudian harus melibatkan kementerian lain.
Ada Menpan, ada Kumham, kemudian ada Komisi Aparatur Sipil Negara, ada lembaga-lembaga lain.
Kemudian termasuk juga Menpan RB dan BKN.
Jadi memang harus menunggu terlebih dahulu.
Komunikasi dengan lembaga lain.
Atau memang ada harus yang diambil langkah yang pasti yang fix saat ini?
Penonaktifan itu kan ditandatangani oleh KPK dalam hal ini, walaupun saya lihat di situ Biro SDM ya.
Jadi kalau penonaktifan itu dilakukan oleh KPK, mengaktifkan mereka kembali cukup oleh KPK.
Nggak usah nunggu-nunggu orang lain gitu loh.
Penonaktifan kan kemarin 75 orang itu yang katanya disuruh menyerahkan itu kan oleh KPK, di level KPK.
Ya sekarang cabut aja surat itu, sederhana kok, perintahkan biro umum atau yang lain, cabut surat saya, nanti saya tangan, udah selesai.
Mereka besok mulai kerja.
Ini anak-anak 75 orang ini sekarang ini orang-orang berintegritas, orang-orang yang nggak mau dikatakan makan gaji buta.
Coba deh tanya mereka semua.
Ya kan, merasa nggak enak mereka gitu loh.
Kerja tapi nggak jelas, digaji gitu ya.
Transfernya udah masuk tapi tidak kerja.
Itu nggak boleh dan itu negara rugi, itu nggak boleh.
Enak aja dia kalau yang 75.
Orang ini duduk-duduk di rumah, kalau umpamanya pun ngantor cuma duduk-duduk nggak kerja, itu nggak boleh itu.
Ini manajemen negara kayak apa kayak begini, nggak bisa kayak gitu.
Ya kan? Jadi sekali lagi cabut aja udah selesai gitu loh.
Nggak usah bikin ruwet-ruwet ke mana.
Kan instansi lain sudah mengatakan kemarin bahwa ini bukan urusan kami, kata ini urusan KPK.
Ini urusan KPK selalu begitu gitu loh.
Jadi simple, sederhana masalahnya.
Jangan dibuat ruwet.
Udah cabut surat itu, besok mereka suruh kerja, ada kasus-kasus suruh tangani lagi.
Apa yang terjadi di KPK, apakah juga mungkin urusan Komisi 3 karena mitra kerjanya? Saya ke Pak Arsul menanggapi apa yang terjadi saat ini, Pak Arsul.
Ya, tentu sebagaimana juga banyak elemen masyarakat Indonesia, kami kan juga prihatin.
Dan ini dibutuhkan good faith, kemauan baik dari kedua belah pihak.
Tentu yang pertama pimpinan KPK.
Saya kira setelah kemudian ada putusan MK, ada juga pernyataan dari Presiden, maka memang perlu mengambil inisiatif. Ya.
Saya juga tidak kemudian ingin katakanlah memaksakan agar itu dicabut, tapi paling tidak soal penonaktifan itu tidak dilaksanakan lebih dulu.
Sementara kemudian pimpinan KPK melakukan koordinasi.
Dengan katakanlah BKN, kemudian Kemenpan RB.
Ini menurut saya harus dilakukan.
Di sisi lain, teman-teman atau bagian dari yang 75 itu juga jangan terkesan ini ngegas terus.
Jangan ini kemudian juga terkesan bahwa targetnya itu adalah ketua KPK harus disingkirkan.
Jangan juga seperti itu.
Jadi memang ini di.
Menurut Anda targetnya
Memang untuk menyingkirkan ketua KPK?
Tidak bisa dipungkiri.
Paling tidak kalaupun itu tidak disampaikan secara tegas, tetapi kan ada elemen elemen masyarakat sipil yang memang di belakang juga seperti itu ya.
Padahal katakanlah mendowngrade ketua KPK itu terus nanti mau digantikan siapa?
Masih ada juga kemudian persoalan siapa yang harus milih.
Karena kewenangan memilih ketua KPK itu tidak ada pada dewas.
Bahkan tidak ada pada presiden, tetapi ada pada DPR.
Tapi mekanismenya tidak diatur.
Kecuali ya, kecuali katakanlah itu mengundurkan diri.
Jadi hemat saya mengajak kepada semuanya, pimpinan KPK juga harus berbesar hati.
Teman-teman, bagian yang 75 itu juga perlu cooling down juga.
Semuanya harus dengan kebesaran hati.
Hanya dengan itu kemudian.
Progres yang baik, yang positif untuk menyelesaikan ke arah seperti yang disampaikan oleh Presiden itu akan lebih baik, lebih kondusif.
Oke, menurut sebelum saya ke Pak Saud lagi, inisiatif seperti apa yang kemudian harus dilakukan oleh pimpinan KPK atau mewakili 75 pegawai?
Apa menurut Anda yang harus dilakukan?
Bukan, bukan. Saya masih ke Pak Arsul dulu.
Menurut saya tadi saya sampaikan yang soal SK penonaktifan itu jangan dilaksanakan lebih dulu ya.
Itu ditunda lah.
Katakanlah kalau dicabut kan barangkali nanti ada perdebatan baru.
Tapi itu ditunda, tidak usah dilaksanakan.
Sehingga teman-teman itu bisa bekerja sebagaimana biasanya.
Yang kedua, tentu koordinasi itu harus disampaikan juga kepada publik.
Bahwa saat ini setelah menindak.
Lanjuti apa yang disampaikan Presiden, maka pimpinan KPK sedang berkoordinasi.
Itu disampaikan dengan lebih jelas.
Kalau perlu progresnya disampaikan juga.
Karena ini kan jadi atensi publik.
Di sisi yang lain, teman-teman kita minta juga untuk menahan diri.
Agar kemudian tidak tambah ruwet.
Kami di Komisi 3 juga sudah mendengar.
Ada beberapa ya teman-teman pegawai KPK yang lulus.
Ini tidak bicara apa yang MS, yang memenuhi syarat.
Juga berpikir untuk mengadukan juga.
Di antara yang 75 itu kepada Dewas.
Nah, ini kan nanti bakal ruwet kalau ini terjadi.
Karena ada juga kemudian yang MS ini merasa terganggu.
Dengan move move yang dilakukan oleh sebagian teman teman dari yang 75 itu.
Saya ke Pak Saud.
Pak Saud, menindaklanjuti yang disampaikan tadi oleh Pak Arsul.
Ada tujuan begitu.
Mengganti ketua KPK dalam kisruh yang terjadi saat ini.
Apakah benar demikian?
Jawabannya usai jeda.
Kami akan kembali di CNN Indonesia Newscast.
Kita masih berbicara mengenai polemik penonaktifan 75 pegawai KPK.
Saya ke Pak Saud lagi.
Pak Saud, tadi Pak Arsul mengatakan ada tujuan-tujuan yang bisa dibaca yaitu menggulingkan.
Bisa dikatakan seperti itu ya.
Bertujuan untuk mengganti pimpinan KPK.
Jadi tidak hanya membahas tentang alih status ASN saja.
Maksudnya gimana tuh?
Tadi Pak Arsul mengatakan dalam gerakan-gerakan pelaporan yang dilakukan oleh pegawai KPK ini,
Ada tujuan untuk mengganti.
Pimpinan ataupun ketua KPK?
Bisa ganti ketua KPK.
Bukan dia mengganti.
Kalaupun dia ada pernyataan-pernyataan.
Kan tadi Pak Asrul udah bilang.
Yang mengganti bukan pegawai.
Kalau pegawai protes atas kebijakan itu soal lain.
Soal mungkin undang-undang.
Soal pemahaman mengenai organisasi.
Ini kan transparansi nggak ada.
Mulai dari undang-undang itu disahkan.
Sampai hari ini.
Transparansi apa yang sudah dilakukan?
Kalau transparan tuh pegawai nggak bisa apa-apa.
Dan nggak mungkin bisa diganti.
Itu yang mengganti itu Mas Asrul.
Nanti kira-kira Mas Aryo nggak suka.
Tinggal mereka panggil ke Komisi 3.
Ganti aja, Pak, kalau mau diganti.
Bukan pegawai yang mengganti.
Jadi maksud saya gini loh.
Jangan lari ke mana-mana.
Mas Arsul jangan juga terjebak sama framing-framing ya.
Yang sedang bergerak ya.
Teman-teman di Komisi 3.
Sampai kalau bisa tahun depan kita.
Indeks persepsi korupsi kita naik, Pak.
kan sekarang sudah bicara indonesia dua ribu empat puluh lima
Jadi benar-benar ini loh.
Kalau memang dia mengganggu.
Yang perlu di TW.
TW kan itu ya mungkin pimpinannya gitu.
Tes wawasan kebangsaannya kok.
Ini kan jadi kocar kacir gitu loh.
Jadi sekali lagi Mas Asrul juga tadi mengatakan kan.
Yang penting mereka segera kerja.
Mereka itu nggak kerja.
Karena sudah dinonaktifkan.
Dan di surat perintahnya itu.
Semua pekerjaannya kepada pimpinan.
Jadi mereka nggak kerja, Mas.
Kasihan itu, Mas.
Jadi udah cabut aja.
Supaya mereka segera kerja.
Coba didorong dari Komisi 3 deh.
Minta lah gitu ya.
Aduh, ini wartawan asing.
Duta besar ini nonton kita berantem lagi nih malam ini.
Saya ke Pak Arsul.
Apakah kemudian Komisi 3 akan mendorong ke arah sana?
Ya, tentu seperti yang saya sampaikan.
DPR ini kan bukan seperti
Dan semuanya bisa bersuara sama. Ya.
Kami ada 9 fraksi yang tidak tertutup.
Kemungkinan juga sudut pandangnya beda-beda ya.
Tetapi kalau bagi saya.
Atau bagi fraksi saya.
Meskipun barangkali bukan kemudian dicabut.
Paling tidak itu tidak diberlakukan lebih dulu.
Tidak diberlakukan lebih dulu.
Saya sepakat itu.
Agar ada cooling down.
Di sisi yang lain.
Perlu juga ditingkatkan komunikasi publiknya.
Dari jajaran pimpinan KPK tentang progres-progres.
Yang sedang dilakukan oleh pimpinan KPK dengan instansi terkait.
Ya, itu yang dari sisi pimpinan KPK.
Yang dari sisi teman-teman atau bagian dari yang 75 itu.
Itu kita minta juga untuk cooling down.
Ya, jadi tidak terkesan.
Ya, tidak terkesan ngegas terus juga.
Karena begitu terjadi ngegas terus.
Seperti yang saya katakan tadi.
Ada juga ya kemudian sejumlah pegawai KPK lainnya.
Yang merasa terganggu dengan move-move itu.
Dan kemudian berpikir untuk melakukan juga.
Laporan balik juga ya.
Nah, ini kan nggak selesai-selesai.
Kalau seperti ini.
Lebih bagus ya.
Ya, menahan diri dulu.
Tetapi memang saya.
Sepakat dengan Pak Saud.
Ini juga pimpinan juga tidak kemudian terkesan ingin berhadapan hadapan lah.
Jangan seperti itu juga dengan yang
Sebaliknya yang bagian dari 75 juga jangan terkesan ingin berhadapan-hadapan terus dengan pimpinan.
Apalagi dengan ketua KPK.
Ya sudahlah.
Masa kan tiap hari ketemu di gedung yang sama.
Cobalah kita buka dialog.
Kita buka musyawarahnya.
Seperti apa ya.
Karena ketika dua pihak itu berselisih.
Tidak ada cerita.
Tentu pasti masing-masing ada porsi benarnya, ada porsi salahnya juga.
Itu yang saya kira.
Mesti dibangun kesadarannya.
Komisi 3 kemudian akan bertindak sebagai penengah tidak?
Tentu kan fungsi kami itu kan melakukan fungsi pengawasan.
Karena kami sekarang sudah masuk dalam masa sidang.
Kami sudah menjadwalkan untuk melakukan rapat dengar pendapat dengan pimpinan KPK.
Tadinya mau kita segerakan.
Tetapi kan tentu setelah Presiden menyampaikan pernyataan yang sudah sama sama kita dengar.
Kita beri kesempatan.
KPK.
Juga untuk melangkah.
Apa apa yang disampaikan oleh presiden.
Yang dikuatkan oleh putusan MK.
Dan itu memang seperti saya sampaikan di beberapa media.
Itu juga sebetulnya komitmen pembentuk undang undang.
Komitmennya bukan untuk mengurangi.
Untuk kemudian menyingkirkan kelompok pegawai.
Itu sudah menjadi komitmen.
Makanya di dalam pasal 69 C.
Undang Undang Nomor 19 Tahun 2019 itu.
Yang dirumuskan dengan norma.
Kita normanya tidak mengatakan bahwa pegawai KPK yang belum ASN akan diseleksi ulang.
Untuk menjadi ASN.
Bukan seperti itu normanya.
Ke Pak Saud.
Apakah memang ini cuma hanya kesalahan komunikasi saja?
Ada kesalahan penerjemahan perintah undang-undang.
Atau apa yang kemudian menjadi benang merah dari kisruh yang terjadi saat ini?
Dan bagaimana kemudian kita bisa melihat ke depan?
Ada solusi begitu?
Coba lihat yang disampaikan Mas Asrul tadi.
Kan udah jelas itu.
Ini ketidakmampuan memahami.
Atau jangan-jangan ada mens rea.
Ada niat yang nggak benar di kepalanya gitu loh.
Ini persoalannya hanya itu.
Kronologisnya mulai dari saya, bukan saya, mulai dari kemarin jilid 4 keluar dari ruangan itu sejak Undang-Undang 19 itu coba dilihat lagi.
Apa yang sudah dia lakukan hari per hari.
Saya maksudkan ini 5 pimpinan ya.
Hari per hari sampai kemudian keluar putusan yang 75 itu.
Itu banyak yang anomali-anomali di situ.
Yang menurut saya juga tidak dilakukan dengan.
Ini dari saya baca aja ya.
Buktinya terjadi macam bentuk tesnya.
Kronologisnya dan seterusnya.
Ada sesuatu yang disembunyikan.
Yang sehingga kemudian pegawai itu merasa tidak transparan.
Jadi sekali lagi.
Ini sudah jalani saja undang undang itu.
Kemudian biarkan mereka mulai bekerja.
Terus kemudian pada bagian lagi sambil kita minta juga teman-teman di Komisi 3.
Kalau memang harus transparan.
Bisa mempertemukan mereka.
Karena masih banyak kerja-kerja besar yang harus dikerjakan ke depan.
Kalau kita mau sebenarnya kita memberantas korupsi dengan benar.
Karena kalau kembali dikatakan oleh Mas Arsul tadi.
Mas Arsul juga ada palasi sedikit ya.
Ada logical fallacy juga gitu.
Yang cenderung menyimpang juga cara mikirnya.
Kalau menurut saya.
Ini kan semuanya prosesnya aksi reaksi, Mas Asrul.
Karena begini, kamu begitu, saya begini.
Itu sederhana aja mikirnya sebenarnya.
Jadi kita harapkan.

Supaya yang 75 orang ini juga tidak begini gitu loh.
Jadi dipertemukan itu sudah selesai.
Saya bayangkan ya kantor itu di lantai 1 sampai lantai 15 itu.
Setiap hari itu orang-orang itu ketemu tuh.
Itu ketemu tiap hari.
Dan nggak susah dari lantai 15 turun ke lantai 4.
Ngobrol sama penyidik, penyelidik.
Eh, sorry ya, aku salah bikin ini.
Oke, nanti mulai kerja kalian ya.
Sederhana kok sebenarnya gitu.
Mereka tuh orang-orang yang terbuka gitu.
Mereka itu orang-orang yang bisa apa namanya menerima.
Dan mereka patuh sama pimpinan itu.
Tapi ketika kemudian mereka mulai tidak sesuai dengan kode etik.
Tidak sesuai dengan apa namanya norma common sense-nya aja.
Nggak usah lah dulu SOP SOP ya.
Mereka pasti akan lawan gitu.
Karena memang yang sudah benar memindahkan orang aja.
Kalau mereka merasa nggak cocok, dia passionnya di situ.
Kita dilawan sama mereka.
Contohnya waktu kita di PT UN kan kemarin itu.
Jadi itu bagian dari check and balance sebenarnya.
Supaya pimpinan tidak semena-mena.
Supaya pegawai juga tidak semena-mena.
Jadi seimbang satu sama lain.
Kayaknya teori organisasinya perlu dibenarin tuh, Mas Asrul.
Nanti kita ngobrol deh.
Teori organisasinya KPK itu udah amburadul bener itu.
Jadi perlu di apa namanya, diajak ilmuwan-ilmuwan kita.
Kalau kita dulu mau membuat kebijakan apa
Itu pakai teori.
Manggil dari perguruan tinggi.
Supaya nggak salah gitu.
Jadi sekarang ini kan nggak kayaknya kayak one man show.
Jadi agak susah.
Itu Mas Asrul sama CNN.
Saya ke Pak Arsul yang terakhir.
Merespon apa yang disampaikan tadi Pak Saud.
Juga banyak suara yang mengatakan bahwa ini buntut dari revisi Undang-Undang KPK.
Apakah kemudian ada celah kembali untuk merevisi Undang-Undang KPK?
Atau seperti apa sih Komisi 3 berbuatnya seperti apa?
Kita sama-sama ingin merasakan bahwa upaya pemberantasan korupsi ini memang diperkuat.
Tidak lagi menimbulkan kisruh yang menyita waktu terlalu lama.
Kalau kita bicara undang-undang.
Dari dulu saya termasuk di CNN Indonesia TV ini.
Bahwa yang namanya undang-undang itu bukan kitab suci.
Maka keliru kalau kami ya memperlakukan Undang-Undang Nomor 19 tahun 2019 itu.
Ibarat kitab suci.
Karena sudah kita revisi maka tidak boleh kemudian diutak atik.
Sama salahnya juga teman-teman yang memandang Undang-Undang 30 tahun 2002 itu nggak boleh direvisi.
Ya harus terbuka untuk direvisi.
Bahkan dalam rapat dengar pendapat terakhir.
Ketika Pak Ketua Dewas.
Pak Tumpak menyampaikan.
Ada beberapa hal.
Yang menurut hemat beliau.
Kurang dalam undang-undang.
Saya bahkan menawarkan.
Kalau begitu kenapa tidak?
Pimpinan dan Dewas KPK juga mengajukan usul.
Baik kepada pemerintah atau DPR sebagai pembentuk undang undang.
Untuk menyempurnakan Undang-Undang 19 tahun 2009.
Jadi soal itu.
Tetapi yang sulit saya terima kemudian disalah salahkan terus.
Bahwa seolah olah Undang-Undang 19 2019 itu.
Dibuat untuk didesain untuk melemahkan KPK.
Nah, itu yang kalau saya.
Diajak berdebat semalam suntuk pun.
Saya tidak keberatan gitu.
Kalau untuk mendefense itu.
Singkat saja, waktu kita sudah habis.
Jadi artinya masih memberikan waktu kepada pimpinan KPK.
Sebelum akhirnya nanti memanggil dan membahas kisruh yang terjadi saat ini.
Kami sudah menjadwalkan.
Untuk melakukan rapat dengar pendapat.
Di bulan Juni nanti.
Ya, karena kami berpikir bahwa pimpinan KPK kan harus.
Menindaklanjuti apa yang disampaikan oleh presiden.
Sebagai kepala negara.
Itu dulu kita kasih kesempatan.
Pak Saud, ada yang ingin disampaikan terakhir?
Kelamaan bulan Juni, Mas.
Cabut dulu suratnya.
Biar langsung kerja.
Itu anak-anaknya kasihan juga itu.
Ya, saya sepakat. Soal.
Soal mau dipanggil ke Komisi 3 itu.
Itu kan tidak usah melalui.
Mekanisme rapat.
Nanti bisa
Komunikasi di luar rapat.
Oke, kita tunggu nanti bagaimana tindak lanjut selanjutnya.
Terima kasih sebelumnya Pak Arsul.
Pak Saud sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Terima kasih Pak Saud.
terima kasih mbak eswina
dan di segmen berikutnya kami akan berbincang bersama ketua wadah pegawai kpk yudi purnomo
cnn indonesia newscast akan berbincang bersama pak arsul
dan segera kembali